Kereta komuter jurusan Stasiun Senen Bogor anjlok saat akan masuk Stasiun Jatinegara, Jakarta Timur pada Senin siang.
Hingga saat ini petugas dari PT Kereta Api Indonesia masih melakukan evakuasi dan perbaikan gerbong yang anjlok.
Kereta komuter jurusan Stasiun Senen Bogor dengan nomor gerbong K119158 anjlok saat akan masuk Stasiun Jatinegara, Jakarta Timur.
Sejumlah petugas PT Kereta Api Indonesia dan teknisi berusaha mengangkat gerbong ketiga yang anjlok karena roda kereta keluar jalur.
Belum diketahui penyebab anjloknya kereta yang akan melakukan perjalanan menuju Kota Bogor ini.
Tidak ada korban jiwa, namun jadwal kereta arah Stasiun Senen Jatinegara mengalami gangguan.